Ya, terjadinya sebuah kasus korupsi itu pasti diawali karena sebuah motif.
Motif yang paling umum adalah untuk memupuk menambah kekayaan.
Nah, kita akan coba lihat apakah motif ini bisa berlaku bagi Ketua DPD Irman Gusman.
Dengan cara kita coba analisa pertambahan harta dari kekayaan Irman Gusman itu sendiri.
Nah, kita punya beberapa data atau informasi tentang kekayaan dari Irman Gusman.
Tahun 2009 kita lihat bahwa harta tidak bergerak yang dimiliki oleh Irman Gusman.
Sebesar 9 miliar rupiah.
Lalu kemudian turun lumayan drastis ya, sekitar 2,5 miliar rupiah.
Pada tahun 2014 menjadi 6,5 miliar rupiah.
Dari harta tidak bergerak kita melihat bahwa malah Irman Gusman memiliki penurunan.
Kekayaan harta tidak bergerak.
Namun kemudian itu tidak berlaku bagi harta bergerak yang dimiliki oleh Irman Gusman.
Alat transportasi dan juga logam seperti emas misalnya.
Ini mengalami peningkatan atau kenaikan sekitar.

Sebuah angka yang saya pikir juga cukup masuk akal.
Mengingat bahwa ada rentang waktu sekitar 2014-2009, 5 tahun ya.
Untuk bisa menambah nilai investasi.
Nah, ini adalah daftar kekayaan dari harta tidak bergerak dan juga harta bergerak.
Namun ada beberapa hal yang lain yang juga kita bisa sama-sama lihat.
Yaitu di sini ya, surat berharga yang dimiliki oleh Irman Gusman.
Tahun 2009 Irman Gusman memiliki harta 14,9 miliar rupiah.
Sementara itu tahun 2014 juga jumlahnya sama 14,9 miliar rupiah.
Artinya tidak ada sama sekali pertambahan kekayaan dari surat berharga.
Yang dimiliki oleh Irman Gusman.
Sementara itu giro dan juga setara kas lainnya.
Harta yang dimiliki oleh Irman Gusman ini mengalami penaikan sekitar.
Lumayan besar ya angkanya, sekitar
Lima miliar rupiah.
Sedangkan dolar yang dimiliki oleh Irman Gusman menurun.
Tentunya juga ini ada efek dari penurunan nilai mata rupiah terhadap dolar Amerika.
Dan ini kurang lebih adalah sekitar profil dari harta yang dimiliki oleh Irman Gusman itu sendiri.
Lalu bagaimana resume keseluruhannya dari harta Irman Gusman ini sendiri?
Kita sama-sama simpulkan dan ini yang mengagetkan banyak pihak sekali.
Yaitu bahwa jumlah kekayaan dari Irman Gusman dari 2009 ke 2014 hanya bertambah, ini di angkanya.
Juta rupiah saja.
Sedangkan angka yang menjadi perdebatan atau kontroversi di korupsi Irman Gusman adalah 100 juta rupiah.
Anda bisa melihat di mana ironi ini terjadi.
Apakah kemudian ini menjadi sebuah motif ya yang begitu kuat untuk melakukan satu tindakan korupsi dengan uang hanya sebesar 100 juta rupiah? Ditambah lagi.
Ditambah lagi bahwa sebagai ketua DPD, Irman Gusman mengantongi gaji setiap bulannya sekitar 62 juta rupiah per bulan.
Apakah ini setara atau worth it untuk melakukan tindakan pidana korupsi dengan sebesar 100 juta rupiah saja?
Sebuah pertanyaan, sebuah ironi tentu yang sama-sama bisa kita pikirkan.
Namun kita sepakat bahwa korupsi adalah sebuah tindakan yang sangat keji, extraordinary crime yang harus ditangani juga dengan penanganan yang luar biasa.